Kementerian Keuangan mencatat total utang pemerintah hingga bulan Mei 2018 mencapai 4.169 triliun.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan format total utang luar negeri.
Terdiri dari pinjaman luar negeri senilai 726,41 triliun, pinjaman dalam negeri 5,4 triliun.
Serta penerbitan surat berharga negara sebesar 3,4 triliun.
Menteri Keuangan memastikan rasio utang pemerintah pusat masih di bawah batas maksimal.
Pemerintah juga telah melakukan pembayaran cicilan utang pokok sebesar 29,4 triliun dari total APBN tahun 2008.